Aku akan memegang ketiga mutiara itu biar tangan aku nggak sakit lagi.
Oni, jangan. Itu berbahaya kalau kamu yang pegang.
Tenang aja, Lili. Aku udah tahu kok gimana caranya megang mutiara ini. Makanya aku pakai daun tebal.
Sepertinya kotak mutiara itu di sini deh. Si pesut itu kan berhenti di sini. Terus di mana
Ada mutiara yang ketiga? Aku juga nggak tahu. Katanya sih kita
Harus nyari kotak kuno di desa danau. Wah, kamu gimana sih? Masa nggak tahu?
Jangan-jangan ini dia kotaknya. Nah, VO tuh dia tuh.
Itu dia mutiaranya. Aku harus lebih dulu ngambilnya.
Oni, tunggu. Aduh, ayo dong. Aku harus lepas dari batu ini.
Memang enak dikejar ikan lele raksasa. Saem. Tolong, Oni.
Akhirnya aku bisa selamat juga. Dan aku udah megang mutiara ketiga. Hahaha.
Aku harus lolos dari sini.
Aku berhasil. Sekarang aku tinggal cari Oni.
ani kita berhasil kita pulang yuk
Ikan pesut, antar kita pulang ya.
Aku akan memegang ketiga mutiara itu.
Biar tangan aku nggak sakit lagi.
Oni, jangan. Itu berbahaya kalau kamu yang pegang.
Tenang aja Lili, aku udah tahu kok.
Gimana caranya megang mutiara ini?
Makanya aku pakai daun tebal.
Dasar anak nakal.
Muka kamu kok jadi belang sih, Oni?
Aduh, tadi mukaku merah.
Sekarang jadi belang-belang.
Makanya jangan ambil barang yang bukan milik kamu.
Itu namanya mencuri.
Tuh, lihat akibatnya.
Terus gimana dong?
Aku nggak mau selamanya begini.
Kamu harus minta petunjuk dari Raja Kayangan.
Sekarang kita pergi ke Istana Kayangan.
Aku sembuh, Lili.
Terima kasih ya, Lili.
Lili, aku tahu kamu tidak minta apa-apa dari aku.
Tapi terimalah pohon ini.
Pohon ini akan mengubah nasib kamu, Lili.
Wah, pohonnya bisa mengeluarkan uang.
Terima kasih ya, Tuan Putri.
Sembuhin aku dong, Tuan Putri.
Odi, saya sudah tahu.
Kelakuan kamu dari Lili.
Kalau kamu mau merubahnya.
Kamu gak akan ganggu-ganggu Lili lagi.
Saya akan jadi anak yang baik.
Saya akan menyembuhkan kamu.
Terima kasih Raja, terima kasih Tuan Putri.
Pak, terima kasih ya.
Sekarang aku punya baju baru.
Ya, kamu memang berhak untuk mendapatkannya, Lili.
Selama ini aku jahat sama kamu.
Padahal kan kamu gak pernah jahat sama aku.
Oni, aku udah maafin kamu kok sebelum kamu minta maaf.
Pak Karta, ajak kita jalan-jalan dong. Boleh, boleh. Ya.